Ada masalah bawa datang hari itu juga minta rekomendasi. Padahal itu sesuai prosedur laporan masuk, identifikasi permasalahannya, sesudah itu harus.
Pokoknya cek dia punya permasalahannya, tapi situasi di daerah gunung itu beda.
Hari itu dia bawa laporan tuh dengan masa rombongan rombongan datang dengan berbagai kelengkapan apa segala macam, baru minta rekomendasi juga hari itu.
Jadi persoalan yang kami hadapi seperti itu.
Ya, ya memang menjadi Bawaslu di Papua Pegunungan ini ya susah, Mas.
Sebentar, Mas, sebentar. Ini diselesaikan dulu kan.
Sudah selesai atau belum? Kalau sudah baru.
Terakhir, saya ingin bertanya ke KPU Provinsi.
Penetapan terakhir di Hotel Fox.
Apakah seluruh saksi baik dari paslon.
Kemarin itu tidak ada masalah.
Disampaikan atau tidak kepada saksi.
Kalau memang belum sempat ya nanti salinan disampaikan.
Kalau yang terjadi di Hotel Fox.
Untuk khusus rekapitulasi Kabupaten Tolikara.
Dan sudah kemarin ditetapkan.
Jadi kami serahkan kepada mereka sebelum kami tetapkan.
Nah, untuk hasil D yang provinsi.
Pemilu Presiden, DPR, dan DPD.
Salinannya sudah disampaikan kepada para saksi.
Kemarin kita serahkan sebelum berangkat ke Jakarta.
Mohon izin nanti kami ingin mencatatkan keberatan.
terkait pernyataan KPU Provinsi Papua.
Silakan saksi calon nomor 1.
Saya hanya memastikan aja ke Bawaslu.
Karena yang paling sering bertanya pasangan calon nomor 1.
Kami di Bawaslu itu.
Setiap persoalan diselesaikan melalui mediasi.
Sehingga apa yang terjadi di lapangan diselesaikan juga saat itu.
Persoalannya tidak sampai lapar apa.
Tindak penanganannya tidak sampai ini.
Punya proses yang biasa dilakukan di dalam apa?
Jadi setiap persoalan kita lakukan proses mediasi.
Jadi apa yang terjadi diselesaikan pada saat itu.
Tapi tadi awal kata saya memang sudah sampaikan bahwa.
Sehingga semua proses pemilu yang terjadi.
Baku ikut mulai dari tadi saya sudah sampaikan.
Sehingga proses itu terjadi baku ikut.
Jadi masing-masing dari dukungan DPR daerah.
Jadi masing-masing punya kelompok-kelompok begitu.
Jadi di mana-mana itu suara turun naik begini.
Baku ikut partainya, pendukungnya baku ikut.
Dari tingkat bawah sampai dengan presiden.
Jadi dia prosesnya terjadi seperti itu.
Belum ada apa-apa ya.
Jadi pendekatan yang digunakan oleh teman-teman Bawaslu di Papua.
Pegunungan kan sesuai dengan konteks lokalnya, Mas.
Karena cara pemberian suaranya model noken.
Ini suara untuk siapa?
Nah, karena modelnya seperti itu atau metode seperti itu,
Maka pendekatan yang digunakan adalah pendekatan mediasi.
Kalau menggunakan pendekatan adjudikasi,
Mungkin ya menurut teman-teman Bawaslu di sana kurang apa ya, kurang kontekstual mungkin ya.
Jadi yang digunakan pendekatan mediasi.
Bisa kita sahkan untuk hasil pemilu presiden di Papua Pegunungan.
Selanjutnya pemilu DPR dibacakan rekapitulasi.
Hasil perolehan suara pemilu DPR yang berasal dari daerah pemilihan Papua Pegunungan.
Ini untuk DHC provinsi.
Apakah teman-teman KPU Provinsi sudah menyampaikan ke saksi parpol masing-masing?